Kementerian Perindustrian optimistis bahwa penerapan peta jalan Making Indonesia generasi keempat.
Bisa memangkas impor komponen industri elektronika.
Peta jalan dalam mendukung proses produksi sektor manufaktur sehingga mengurangi ketergantungan impor.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kemenperin akan menyediakan sarana riset dan perekayasaan.
Untuk mendukung pelayanan standarisasi produk elektronika.
Saat ini sudah ada laboratorium pengujian untuk komponen elektronika.
Di antaranya resistor, switch dan relay, induktor, lilitan, dan juga baterai.
Selain itu diperlukan peningkatan kompetensi tenaga kerja lewat program pendidikan vokasi industri.
Serta program Foreign Talent Mobility sesuai dengan kebutuhan.
Langkah lainnya memacu terciptanya inovasi lokal.